Mas Banu, Aisyah, dia sekarang sudah berubah.
Dia pergi dengan wanita lain, Aisyah, ke tempat maksiat ini.
Dia suka minuman keras.
Aisyah, kamu jangan nasehatin aku.
Aku datang ke sini ke tempat usaha kakak kamu dan suaminya.
Udah sana pergi.
Sebenarnya ada apa, Pak? Kami dipanggil kemari. Kalian semua mau uang tambahan kan? Wah, mau, Pak. Ya, makanya ikut kerja sama saya. Kerja apa, Pak? Kita nggak punya ijazah. Tenang, tenang semuanya. Kerja di gua nggak pakai ijazah kok. Gimana, kalian mau?
Kalau kalian mau, saya tunggu di samping rumah Bu Kades.
Gimana? Ajak yang lainnya.
Saya tunggu ya, Pak.
Jadi kita mau disuruh jadi pengemis.
Jadi kita tuh memberdayakan warga desa yang kurang mampu dan miskin.
Pak Bayu mau jadikan desa ini jadi desa pengemis.
Tapi kalian gak usah khawatir.
Nanti kalian bakal dapet bagiannya, bakal dapet duit.
Tapi kalian harus ingat.
Kalian semua harus patuh sama kita.
Jangan sampai ada yang kabur.
Kalau ada yang kabur,
Coba lihat kalian semua.
Ini tape, ini kain kasa dan pewarna.
Tape ini berfungsi untuk mengundang lalat datang ke luka yang kalian buat.
Kamu besok berperan sebagai orang bunting.
Dan kain ini bisa untuk membuat kamu seperti orang bunting.
Tanpa trik-trik ini semua, kita susahkan mendapatkan uang di jalan.
Dengan begini kita akan mendapatkan uang. Besok kita mulai.

Gitu, Bos. Benar? Iya, beneran.
Nih. Yuk. Ya.
besok kita mulai beraksi
bukan begitu bos

jangan beli lagi dong bos
Lo.
lo minum berapa
Hmm?
tahan aja bos
Nih.
Kemarin lu udah utang gope.
Ntar minggu depan balik ke sejuta.
Lo berdua ke sana.
Ternyata Kak Bayu selama ini memanfaatkan warga desa untuk menjadi pengemis.
apa lagi yang akan terjadi di desa ini
bisa jangan telat ya
Ini.
bisa jangan telat ya
Jangan lupa. Mas, gimana? Lancar?
Pasti dapat lebih.

walaupun aku ada
terus bisa mengh fractional

Kenapa sih?

mas hassal di suikah sih
Kan ke
Baik, Bu, ngajak anak ibu kerja.
Dengan singkat, cepat, langsung cair.
Banyak duit, Bu.
Aku nggak mau, Om.
Tenang, Bu, kita banyak butuh wanita kok.
Apa pun ibu bisa beli.
Tuh, dengar kan, Bu?
Tapi jangan jadikan anak saya sebagai pelacur.
Mau jadi apa desa ini?
Kami dan seluruh warga bisa menghancurkan tempat kalian.
Cari kerjaan kan sekarang susah.
Lagian tempat kerja saya juga kan ada izinnya, Bu.
Resmi dari Bu Kades.
Kenapa kamu bersenang-senang dengan wanita nakal?
Ngapain kamu ke sini? Hah?
Aku lagi bersenang-senang.
Pergi sana kamu, jangan ganggu aku.
Pak, sadar, Pak, sadar.
Kenapa kamu berubah?
Kenapa kamu pergi ke tempat maksiat ini, Pak?
Eh, kamu terlalu banyak bicara.
Pergi sana kamu.
Pak, tolong jangan kasar ya, Pak.
Bu, sebenarnya ada apa sih?
Mas.
Banu Aisyah.
Dia sekarang sudah berubah.
Dia pergi dengan wanita lain, Aisyah, ke tempat maksiat ini.
Padahal anaknya lagi sakit.
Dia suka minuman keras.
Aisyah, kamu jangan nasehatin aku.
Aku datang ke sini ke tempat usaha kakak kamu dan suaminya.
Udah sana pergi.

Ya.
Kita bisa tambah kaya.
Dari hasil pungutan warga.
Dengan dalih pembangunan, Mas.
Dan kamu juga harus tahu.
Usaha miras, perjudian,
Lokalisasi dan pengelolaan pemiskinan.
Maju pesat. Kita tuh kebagian untung.
Yang sangat besar. Usaha kita berhasil, sayang.
Mas, aku mau beli mobil baru.
Kamu tuh harus kelihatan.
Lebih wow, lebih mewah.
Kamu tuh nggak boleh sama seperti warga-warga lain.
Kamu beli aja perhiasan.
Baju-baju supaya kamu tuh kelihatan lebih cantik.
Desa ini udah semakin gak karuan, Kak.
Banyak pemabuk di desa ini.
Ya terus kenapa?
Mabuk itu haram.
Ya udah, gak usah minum. Ribet amat sih.
Ya Allah, Kak. Tapi ini udah keterlaluan, Kak.
Banyak wanita yang digodain.
Dan desa ini mulai gak aman, Kak.
Kalau menurut kamu di desa ini nggak aman.
Ya udah kamu gak usah keluar malam. Selesai kan?
Kerja Pak RT sangat bagus sekali.
Setoran warga sudah masuk.
Pak RT jangan khawatir.
Nanti Pak RT.
Bu Kades, ini tidak bisa kita lakukan terus, Bu.
Karena warga sudah banyak.
Mengeluh dan protes.
Pak RT jangan khawatir.
Kalau mereka melawan,
Ya pakai cara kekerasan.
Jangan biarin warga itu pada manja.
Dan sekarang gini.
Lo kumpulin semua warga di sini.
Biar gue yang atasin.
Semua tuh harus patuh sama bini gue.
Kalau lebih lebih bagus. Ntar lo gue kasih bonus.
Mana iuran kamu? Ini perintah Bu Kades.
Saya belum punya uang, Pak.
Kamu ini sudah telat pembayaran pembangunan jembatan.
Saya belum punya uang, Pak.
Kamu ikut campur.
Saya menyesal telah memilih Bu Ratna.
Dia pemimpin yang jolim.
Dulu waktu terima amplop, kamu senang-senang aja.
Sekarang mau menantang?
Pak, cukup, Pak, cukup.
Tolong jangan sakitin bapak ini.
Karena Bapak telah melakukan tindakan kekerasan dan penganiayaan, Pak.
Ya Allah, Pak.
Aisyah, kakak kamu ini sudah.
Dia lupa dan ingkar janji.
Dia seharusnya mensejahterakan warga.
Malah memeras kami.
Desa ini tidak karuan semenjak kakak kamu menjadi pemimpin.
Warung remang-remang bermunculan.
Dan warga yang seharusnya.
Mencari nafkah yang benar.
Malah disuruh menjadi pengemis.
Dan itu saya tahu semua bahwa.
Kakak kamu dan kakak ipar kamu.
Kami menyesal memilih.
Kakak kamu menjadi pemimpin.
Ternyata kakak kamu.
Tapi Pak, saya
Udah bicarakan hal ini sama kakak saya, Pak.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Desa ini semakin kacau.
Semenjak Bu Ratna memimpin desa ini.
Dan campur tangan suaminya.
Pak, kita harus demo.
Untuk menurunkan Bu Ratna.
Dari kepala desa.
Apa yang hamba takuti terjadi.
Desa ini sudah dipimpin.
Oleh pemimpin fasik seperti Karatna.
Kak Ratna sudah.
Melakukan kejahatan dengan terang-terangan.